Gue minta maaf. Gue udah banyak kecewain kalian.
Gak apa-apa, Cin. Semua manusia itu kan pasti ada salahnya.
Dan lo itu termasuk manusia yang baik.
Lo menyadari apa kesalahan lo.
Dan lu juga kayaknya gak bakalan mengulangi kesalahan lo lagi.
Emang boleh nantinya kita menikah terus anak kita Raya sama Mondi juga bisa nikah gitu?
Nih, siapa yang mau ngomongin mau nikah?
Ah, si Nadia untung mereka dia.
Udah di sini aja Nadia.
Enggak, Bah. Saya cuma mau ngasih minum aja buat ibu sama Abah, biar lebih enak ngobrolnya.
Eh, udah enak juga bertiga lebih enak. Ayo tuh di sini.
Ih, dari tadi juga bertiga, Bah. Cuman saya kan di sana jagain butik.
Iya, Bu.
Aduh, hatur thank you ya, Nadia.
Belum dijawab pertanyaan saya tadi.
Ya kieu ya teh maksudnya terus terang.
Kalau jawaban dari sisi agama kita teh saya belum tahu teh.
Bagaimana kalau kita tanyakan aja kepada semacam ustadz seperti itu teh?
Oh iya ya, kenapa saya nggak kepikiran ya?
Tapi kalau misalnya nanti kata ustadznya nggak boleh gimana?
Aduh, terus terang saya mau angkat tangan teh kalau urusan agama.
Lari dari masalah maksudnya.
Kang Abah. Udah cepetan diminum, abis itu kita ketemu sama Ustadz.
Siap, Teteh.
Kita jadi patungan kan buat bocin?
Oh iya bener tuh.
Yaudah kalau gitu kumpulin aja ke Haikal ya.
Ah iya, Kal. Gue juga ikutan nyumbang nih Pak Ketu. Hahaha, tapi seadanya ya.
Nikel gue cuma punya segini doang.
Eh, Yan, lo ada duit nggak?
Sebenarnya sih ngepas tuh, cuman temen lagi sakit jadi ah, adalah gua lah.
Ya udah deh, gue cari amplop dulu ya.
Dia beli apa, Bang?
Ambil aja kembalian, Bang.
Cepet ya? Cepet dong, deket.
Dan gue juga minta maaf sama lu, sama semua anak aja.
Gue udah banyak kecewain kalian.
Semua manusia itu kan pasti ada salahnya.
Dan lo itu termasuk manusia yang baik.
Lo menyadari apa kesalahan lo.
Dan lu juga kayaknya gak bakalan mengulangi kesalahan lo lagi.
Gue sama temen-temen anak jalanan.
Turut prihatin sama kondisi lo yang sekarang.
Tapi yang jelas kita semua pasti doain lo kok.
Kalian semua ke sini.
Gue udah seneng.
Gue gak tau harus ngomong apa lagi, gue udah bener-bener malu.
Gue gak pantas untuk jadi teman kalian.
Kalian udah bantu gue, udah banyak bantu gue sekarang.
Harusnya kalian hukum gue.
Bukan perhatiin gue.
Kita tuh gak punya hak untuk menghukum.
Apalagi juga kita sama sekali nggak punya dendam sama lo.
Ini ada sedikit dari teman-teman anak jalanan.
Ya, seenggaknya bisa ngeringanin biaya rumah sakit lah.
Tuh, Ian, one, one.
Lo yang tenang aja, lo istirahat ya.
Salam sama keluarga lo, sama nyokap lo juga.
Kurang lebihnya seperti itu ya.
Jadi saya sedang galau nih karena beliau.
Saya teh pengen minta pencerahan dari Aa.
Ini masalahnya saya dan teh manis yang giung ini teh, kalau kita nanti bisa menikah.
Dan ternyata anak bawaan dari kita masing-masing juga lusa ikut menikah.
Itu karena kita udah sama-sama klop.
Cep Mondi sama Neng orok saya sudah.
terima kasih bu
terima kasih bu
terima kasih bu
Sama saya tentunya juga sudah klop ya teh.
Jadi tuing-tuingnya teh sudah mendalam ya.
Aduh, gimana tuh mohon pencerahannya.
Pada dasarnya sebenarnya mah boleh-boleh aja.
Abah sama Teteh nikah.
Terus si Neng Raya sama Cep Mondi juga boleh nikah.
Aneh kan ya?
Dan ini teh jarang terjadi.
Dan mungkin dianggap oleh masyarakat mah hal yang tabu.
Padahal itu tuh boleh dalam agama mah.
Boleh gitu ya.
Boleh dalam agama.
Kata Allah Subhanahu wa taala begini, Bah.
Wanita-wanita yang diharamkan untuk dinikahi itu.
Wanita yang ada dalam asuhan.
Yang dimaksudkan wanita yang ada di dalam asuhan itu adalah anak tiri.
Ntar nih, ntar aja jelasin nih.
Anak tiri dari istri.
Yang istri itu sudah digauli.
Kemudian ayat itu berlanjut.
Takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum. Tapi kalau istrimu itu belum didukhul.
Belum didukhul itu belum hubungan badan. Fala junaha.
Maka nggak berdosa.
Abah bingung ya?
Teteh bingung ya.
Gini, ini ada dua permasalahan teh.
Pertama, kalau merujuk ke ayat itu.
Kalau seorang A gini deh, A contohin gini ya, Bah.
Kalau merujuk ayat yang surat An-Nisa ayat 23.
Misalnya Abah anaknya siapa?
jadi anak saya
Abah nikah sama Teh Rengganis.
Kalau belum hubungan badan.
Misalnya ini mah contoh doang, Bah. Contoh.
Abis nikah ngaget sok meninggal aja.
Ini mah kan contoh atuh. Iya.
Udah meninggal aja.